Parkiran mah aman.
Tapi pasar sepertinya enggak.
Tadi ada ibu-ibu yang pulang.
Nggak jadi belanja.
Jatuh apa kecopetan?
Nggak tahu, Kang.
Ada kabar apa yang perlu saya tahu?
Ada pembeli yang kecopetan, Kang.
Yang kecopetan atau copetnya?
Yang ketahuan mah tiga.
Kalau di sini dianggap nggak aman.
Nanti banyak pembeli yang nggak mau ke sini.
Kamu satu paket sama Firman Sahpitra.
Ke pasar sekarang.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
Mesinnya juga belum dihidupkan.
Memangnya Kang siapa itu namanya?
Emangnya Kang Komar nggak ada?
Gak ada juga.
Cuma ada Kang Mus.
Yang badannya kecil.
Iya, badannya memang kecil.
Itu bos besar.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
Oh, Kang Mus itu komandan security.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
Anak buahnya juga nggak pakai seragam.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
Patroli. Jalan sendiri-sendiri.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
Santai, jangan bikin orang takut.
Seperti yang sudah saya duga, tidak meleset dari apa yang saya perkirakan.
Hari ini, ibu-ibu yang ke pasar membawa banyak uang.
Hanya dari tiga dompet, kita sudah mendapatkan penghasilan setara dengan hasil operasi kita selama 3 hari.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
Bukan.
Cuma bonus.
Dalam rangka menyambut Lebaran, kalian juga akan mendapatkan diskon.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
Di mana ada bonus dan diskon, sesungguhnya terdapat kerugian.
Kalau gitu mending gak usah ada bonus sama diskon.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
Bantu di dalam.
Jaga jangan sampai ada copet operasi lagi.
Kamu mau apa?
Aja, jangan sampai ada helm yang hilang, apalagi motor.
Yang hilang. Kalau sampai kejadian, kamu saya bawa.
Saya anggap kamu malingnya atau.
Kamu sekongkol sama malingnya. Waduh. Dik dik belum.
jangan gue buzione
kamu semua pammu
Mei pulang ke istrinya. Kan mau.
kita kan bringk
Bantuin Kang Bakti, main bareng-bareng.
Jemput Kang Sudirman ke travel.

Gak minta diantar Amin?
Enggak, Teh.
Aku pengen meluk kamu, kangen.
Sama, aku juga pengen dipeluk.
Tapi banyak orang. Malu.
Di rumah aja ya.
Ledang, ledang, ledang, ledang, ledang.
Ledang, ledang, ledang, ledang, ledang.
Boy mana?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
Sering cuci muka, biar puasanya kuat sampai maghrib.
Boim? Bukan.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
Kalau nggak ada janjian sama Diza, terus kamu ngajak aku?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
Nggak datang ke Tegalega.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
Saya belum selesai ngomong.
Udah dimatiin sama Dewi.
Buka puasa bersama yuk.
Dulu. Sekarang mah udah banyak.
Pakai mobil pribadi atau motor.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
Gak tahu, Kang.
Biasanya kalau nggak ada, dia suka pergi cuci muka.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
Terus ke depannya kamu mau punya usaha sablon sendiri.
Terus kenapa sekarang nangis?
Nggak nangis, cuma sedih.
Tadi ada air matanya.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
Habis Lebaran, saya harus sudah full kerja di tempat sablon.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
Saya bakalan pisah sama Akang.
Sama teman-teman di sini.
Terus saya, Gobang, Cecep, sama yang lain, keluarga kamu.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
Nggak sesuai sama penampilan kamu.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
Waktu kumur-kumur, airnya jangan diminum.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
Nggak boleh balik ke pasar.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
Lebaran di rumah saya ada kue seroja.
Ke rumah saya ya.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
Di rumah mertua kalau Lebaran.
Biasanya ada kue apa?
dikirim dan dikirim ke rumah
Dikirim dari menantu.
Nggak ada yang buatan sendiri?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
Takut nggak ketemu lagi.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
Kita nggak bisa terus-terusan begini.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
Tapi mungkin ini justru rezeki kita.
Kita lebih dulu punya kesempatan.
Buat punya kerjaan yang lebih baik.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
Keluar nggak mungkin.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
Dikeluarin juga nggak mungkin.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
Gak lihat sendiri.
Saya tadinya mau ke sana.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
Lagi libur.
Bukan, selamanya. Suaranya sedih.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
Si Ujang, si Jupri.
Gak tahu ke mana.
Ujang kemarin terang-terangan bilang keluar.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
Tapi saya nggak tahu harus apa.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
Kok sekarang enggak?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
Ah, Bapak juga nggak pernah baca Quran.
Gak pernah baca buku agama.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
Bantu-bantu belajar.
Mah sama Nini sama Ce Edo lagi kerja sama.
Sana, kamu bantu-bantu. Sekalian belajar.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
Nanti kalau kamu sudah dewasa, kamu punya rumah tangga, punya suami, punya anak, siapa yang masak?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
Kalau suami kamu nanti lebih bodoh dari bapak, gimana?
Kalau kamu sendiri juga nggak bisa apa-apa, gimana?

Akang selama ini salah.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
Itu titipan Tuhan buat Akang urus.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
Tapi juga harus dididik biar benar.
Kalau nanti Tuhan minta pertanggungjawaban Akang.
Akang harus jawab apa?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
Kita belum pernah buka puasa bersama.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
Ya, buat apa ya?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
Tapi kita masih beruntung kehilangan orang tua ketika sudah dewasa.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
Iya, tapi sekalian operasi.
Untung untungan aja, siapa tahu masih bisa dapat satu dompet.
Oke.
iya tapi sekalian operasi
siapa tau masih bisa dapat satu dompet
Aku mulai kerja abis Lebaran.
Mudah-mudahan ke depan aku nggak terlalu banyak kebutuhan.
Atau bisa lebih ngatur pemasukan dan pengeluaran.
Aku pengen bisa jadi orang tua asuh buat anak yatim.
Kenapa aku nggak punya pikiran seperti kamu?
Mungkin karena pikiran kamu sibuk.
Nyusun kata-kata buat gombalin aku atau perempuan-perempuan lain.
Nuduh aku kayak gitu?
Jadi mau buka puasa di rumah?
Kamu mau ngasih buka puasa yatim piatu?

Kamu di mana?
Udah pulang kerja?
Kamu mah enak.
Jam segini udah pulang kerja.
Aku mah masih di kantor.
Ada apa, Saeb?
Biasa menjelang Lebaran.
Banyak yang harus diselesaikan sebelum liburan.
Maksud aku, ada apa kamu telepon aku?
Buka puasa bersama yuk.
Katanya lagi lembur.
Tapi ngajak buka puasa bersama.
aku mau pergi
Urusan kerjaan mah bisa dihandle karyawan.
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi